Unjuk rasa buruh mahasiswa mendesak pencabutan Undang-Undang Cipta Kerja di Makassar.
Nyaris diwarnai adu jotos dengan warga.
Warga kesal lantaran pengunjuk rasa memblokir jalan yang menimbulkan kemacetan hingga jalan tol.
Tergabung dalam Aliansi Protes Rakyat Indonesia.
Sekitar 200 buruh dan mahasiswa mendesak pemerintah.
Segera mencabut Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Aksi berlangsung di depan kampus Universitas Negeri Makassar, Kamis petang.
Kemacetan tidak bisa dihindari karena bertepatan jam pulang kantor.
Kondisi ini menimbulkan emosi seorang warga yang melintas.
Ia pun meminta masa pengunjuk rasa bubar.
Tapi yang terjadi sebaliknya.
Unjuk rasa menantang balik warga hingga nyaris terjadi adu jotos.
Beruntung aparat kepolisian berpakaian mampu melerai keduanya.
Dalam aksinya, buruh mahasiswa mendesak pemerintah.
Segera mencabut Undang-Undang Cipta Kerja.
Sebab undang-undang ini dinilai sangat tidak berpihak pada rakyat, utamanya kaum buruh.
Selain tuntutan tadi, Aliansi Protes Rakyat Indonesia.
Juga memprotes kebijakan pemerintah setempat.